Terima kasih Anda masih bersama kami.
Korlantas Polri mendorong kesamaan data kendaraan bermotor.
Antara Korlantas, PT Jasa Raharja, dan instansi terkait lainnya di daerah.
Kepala Korlantas Polri Irjen Pol Firman Shantyabudi.
Menyatakan kesamaan data dapat meningkatkan.
Kepatuhan pembayaran pajak pengendara bermotor.
Yang nantinya dapat meningkatkan pelayanan bagi masyarakat.
Ia menambahkan kesamaan data bisa meningkatkan pajak.
Dan dapat digunakan oleh pemerintah daerah.
Untuk pembangunan sesuai dengan potensi daerah masing-masing.
Terutama pembangunan fasilitas dan sarana pelayanan masyarakat.
Korlantas Polri akan terus melakukan sinkronisasi data.
Ke sejumlah Samsat di Indonesia.
Dan rencananya pada 23 Agustus 2022 nanti,
Akan dilakukan rapat koordinasi pembina Samsat di Bali.
Kita sudah sepakat untuk menyatukan langkah.
Menyamakan persepsi, misi kita.
Sehingga nanti diperoleh satu data valid.
Yang manfaatnya tentunya bisa banyak hal.
Dengan data yang valid kita bisa merencanakan pembangunan.
Bisa merencanakan program-program yang mungkin akan dikerjakan.
Karena kita bisa mengetahui dengan pasti potensi.
Yang akan diperoleh oleh satu daerah.
Untuk membangun di wilayahnya masing-masing.